Kita awali berita dari Mojokerto.
Tim Satgas Pangan kembali menggerebek sebuah gudang penyimpanan beras.
Yang diduga menjadi tempat pengoplosan.
Dalam penggerebekan itu, petugas menemukan ratusan kilogram beras dalam kemasan.
Yang telah dicampur dengan ketan serta beras raskin.
Tim Satgas Pangan gabungan Selasa pagi menggerebek gudang beras milik Kolik.
Yang berada di Jalan Diponegoro, Kecamatan Pungging, Mojokerto.
Gudang beras milik Kholik tersebut digerebek karena diduga melakukan pengoplosan beras.
Saat dilakukan penggerbekan, petugas hanya mendapati seorang penjaga gudang.
Lantaran pemilik dan pekerja gudang tidak berada di lokasi.
Dalam penggerbekan tersebut, petugas menemukan ratusan sak beras dengan merek ternama.
Di antaranya Raja Lele dan Bader yang diduga telah dioplos.
Beras tersebut telah terbungkus karung kemasan 25 kg.
Selain dioplos dengan beras Rastra, ratusan beras merek ternama tersebut.
Diduga juga dioplos dengan ketan untuk mendapatkan rasa pulen pada beras layaknya beras premium.
Dari yang di dalam dan yang itu kemungkinan ini untuk tempat untuk pengoplosan beras.
Estimasi kemungkinannya apa aja?
Jadi beras yang baik ini dioplos dengan beras yang mutunya kurang baik.
Selain menemukan ratusan sak beras merek ternama yang diduga telah dioplos,
Petugas juga menemukan kemasan kosong yang diduga juga dipalsukan.
Meski telah digerebek, namun petugas tidak menyegel gudang tersebut.
Karena petugas belum bisa memastikan jika gudang yang digerebek tersebut.
Merupakan gudang pengoplos beras.
Selanjutnya, tim Satgas Pangan Kabupaten Mojokerto terus menyelidiki dugaan tersebut.
Dengan mengambil sampel beras yang diduga sudah dioplos.